Di sini saya menyampaikan bahwa rumah doa tersebut selesai dibangun belum lama, sekitar bulan Desember 2000.
Selanjutnya, pihak keluarga secara internal masih mengurus.
Untuk melakukan sosialisasi dengan pihak masyarakat, dengan pihak pemerintah desa, tentunya dengan FKUB.
Untuk nantinya rumah doa ini kan belum diresmikan.
Oleh karena itu, dari pemilik yang kebetulan domisilinya ada di Jakarta.
Menyampaikan kepada adik kandungnya untuk sementara di rumah doa tersebut terdapat patung Bunda Maria.
Untuk sementara ditutup dengan menggunakan terpal.
Inisiatif untuk menutup dengan menggunakan terpal tersebut adalah murni dari pemilik rumah doa.
Dan yang melakukan penutupan adalah dari keluarga.
Dalam hal ini adalah adik kandung dari pemilik rumah doa.
Selanjutnya, terhadap berita yang beredar, itu adalah kesalahpahaman, gagal paham dari anggota kami yang menulis laporan.
Pada prinsipnya, pembangunan rumah doa.
Itu adalah perlu adanya sosialisasi dari pihak masyarakat kepada pihak masyarakat.
Kemudian dari keluarga, kemudian dengan tokoh kelurahan, tokoh desa di sana, dan tentunya dari FKUB.
Oleh karena itu, sambil menunggu, karena ini rencananya 1 bulan.
Kemudian nanti setelah Lebaran baru akan dikomunikasikan lagi.
Bagaimana secara internal didiskusikan masalah ini.
Tentunya dengan sosialisasi ke masyarakat sehingga ke depannya tidak ada gejolak.
Mohon maaf atas anggota kami yang salah dalam penulisan narasi.
Dan kami telah mendapatkan perintah dari Bapak Kapolda.
Bahwa tidak ada.

Yang mengganggu keamanan dan ketentraman.
Bila ada ormas yang mengganggu keamanan, kenyamanan, ketentraman, khususnya di wilayah Kulon Progo, akan kami tindak.